Komisi 3 DPR hari ini memulai uji kepatutan dan kelayakan bagi para calon pimpinan KPK.
Dan hari ini ada 5 calon pimpinan KPK yang akan menjalani fit and proper test.
Sementara 5 capim lainnya besok hari.
Uji kepatutan dan kelayakan calon pimpinan KPK dilaksanakan selama 2 hari.
Yaitu Rabu 11 September dan Kamis 12 September.
Berbagai latar belakang profesional ambil bagian untuk mengisi pucuk pimpinan. Apa yang Bapak rasakan? Dengan Bapak?
Badan anti rasuah tersebut.
Berikut profil 5 calon pimpinan KPK yang akan mengikuti uji kepatutan dan kelayakan pada hari ini. Faktanya dari pemerintah daerah sampai pemerintah pusat
Nawawi Pomolango. Ia merupakan hakim di Mahkamah Agung.
Nawawi mengawali karir sebagai hakim pada tahun 1992 di Pengadilan Negeri Soasio Tidore.
Kemudian di tahun 1996, ia dipindah tugaskan ke PN Tondano, Sulawesi Utara.
Lili Pintauli Siregar merupakan satu-satunya perempuan yang mengikuti uji kepatutan dan kelayakan calon pimpinan KPK.
Ia merupakan seorang advokat yang pernah menjadi komisioner Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban.
Selama dua periode pada 2008 hingga 2009.
Sigit Danang Joyo saat ini menjabat sebagai Kepala Subdirektorat Bantuan Hukum di Kementerian Keuangan.
Ia juga menjadi anggota tim pelaksana pada tim reformasi perpajakan.
Nurul Ghufron merupakan dosen dan dekan Fakultas Hukum Universitas Jember.
Kerap kali menjadi saksi ahli dalam persidangan perkara tipikor.
I Nyoman Wara saat ini berprofesi sebagai auditor utama pada Auditorat Utama Investigasi Badan Pengawas Keuangan.
Selama bertugas di BPK, Inyoman beberapa kali menangani audit investigatif perkara korupsi yang dilimpahkan dari KPK.
Uji kelayakan dan kepatutan Capim KPK dimulai pada pukul 10 pagi.
Setiap calon pimpinan KPK akan diberikan waktu selama 90 sampai 120 menit.
Untuk menjawab berbagai pertanyaan dari Komisi 3 DPR.
Tim Liputan CNN Indonesia.